Puluhan ibu-ibu mendobrak pintu rumah di kawasan Jalan Rumah Potong Hewan, Medan Deli, Medan, Sumatera Utara yang dijadikan lokasi perjudian pada Minggu.
Bersama warga lain, mereka merusak sejumlah mesin judi jackpot dan tembak ikan yang ada di dalam rumah itu.
Para penjudi yang ketakutan langsung melarikan diri.
Warga juga menyeret mesin judi keluar ruangan dan membuangnya ke tepi jalan.
Aksi para wanita mendatangi tempat perjudian ini bukan yang pertama kali terjadi di wilayah hukum Polres Pelabuhan Belawan.
Masyarakat merasa resah karena menjamurnya perjudian di kawasan tempat tinggal mereka.
Bagus lah, karena kita sudah capek dan sudah banyak melakukan tindakan penangkapan terhadap lokasi-lokasi begitu.
Berarti ini yang tidak bisa kita pantau itu. Mungkin masyarakatnya sudah sadar sehingga membuat begitu.
Sebelumnya Polres Pelabuhan Belawan sudah menutup sejumlah lokasi perjudian, tetapi beberapa hari kemudian kembali dibuka.
Polisi akan terus berpatroli mencari lokasi perjudian di wilayah tersebut.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.